Untuk apa menikah kalau nggak pernah ngobrol?
Ini kan juga sama dengan orang Ciraos.
Menikah, tapi suami istri nggak pernah ketemu.
Aja mesin Honda Sport.
Ini teh namanya Honda Supra GTR.
Warnanya dang, laki banget.
Ih, dang, keren pisan ya.
Benar kata Pak Ustadz.
Urusan pamer barang mah nggak ada yang bisa ngalahin Kang Aceng sama Kang Dadang.
Mereka tahu cara ngumpulin massa.
Ketawa sih?
Emangnya ada yang lucu?
Doi, kamu tanya sama si pedut tuh. Soalnya dia aja yang nggak ketawa.
jahat kamu kul

Saya tidak ikut, Dang.
Kamu mana percaya Aceng jadi orang baik.

udah tahu bukan kasih tahu

Kenapa tuh Kang Dadang?
Kalau misalnya Idoi tahu.
Dari pertama-pertama itu pasti udah kebongkar semuanya rencananya.
Ada buah pinang nih.
Atau si Dadang, kum.
Dia udah baik sama saya beliin apel Amerika ini.
Itu palanya ditempelin sama pintu.
Rasain kamu, Ceng.
Bapak-bapaknya ke mana, Pin?
Ke rumah Kang Aceng, Bu.
Katanya Kang Aceng kesurupan.
Dokter Claranya ada?
Ada, Pak Mul.
Bu Iin, kenalkan ini.
Sebentar ya, Pak.
Silahkan duduk dulu.
Ada Pak Mulyadi.
Ya ampun, Pak.
Kabarnya Pak Mulyadi udah jadi orang penting ya di Sukabumi.
Dokter Clara bisa aja.
Kenalkan ini Pak Sogi, kades yang baru.
Silahkan duduk Pak Mul, Pak Sogi.
ya terima kasih bu dokter

Aduh, ini penduduk desa Ciraos teh ya.
Balalager, baik-baik, ramah-ramah semuanya.
Saya akan betah kalau tinggal di sini sepertinya.
Iya Pak, makanya saya juga betah tinggal di sini sampai sekarang.
Bu Dokter mah mungkin sudah lama di sini.
Kalau saya baru sebentar udah berasa betah.
Alhamdulillah tuh kalau betah ya, Pak.
Kami agen CAE.
Berlatih setiap hari.
Berlatih setiap hari. Selalu mawas diri.
Ada konspirasi global.
Selalu mawas diri.
Pada. Pada.
Konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari.
Yang beli sote amare.
Di dunia banyak poros.
Banyak poros.
Kita setia pada Ciraos.
Tang, berhenti, Tang.
Jangan dibawa kabur atuh, Tang.
Berhenti, berhenti.
Tatang teh harus dirukiah lagi, Pak Saum?
tuju dan picklem
Ama, Ya, Min. Sebenarnya penghasilan Kang Cuy teh lumayan. Alhamdulillah, cilok cengkong teh laku.
Terus Kang Ucu juga kerja bantu-bantu Cuyoyo. Jadi insya Allah penghasilan Kang Ucu teh cukup.
Kalau Mimin tinggal di Ciraos. Min, jangan pindah ke Ciraos atuh. Kasihan si Apa.
Ama, kalau Kang Encuy setiap hari bolak-balik, Mimin teh nggak pernah ketemu sama Kang Encuy.
Kang Encuy berangkat sebelum Mimin bangun. Pulang setelah Mimin tidur. Mimin kan juga.
Sama suami. Kalau Kang Cuy setiap hari bolak-balik, gimana Mimin ngobrolnya ama sama suami? Kalau Kang
Di sini paling cuma.
Penghasilannya teh kurang.
Untuk apa menikah?
Kalau nggak pernah ngobrol.
Ini kan juga sama.
Dengan orang Ciraos.
Menikah, tapi suami istri nggak pernah.
Untung aja ada Bu Narsi.
Jadinya kalau saya.
Kecapean ada yang mijetin.
Cengkom, ajarin masak rendang.
Alah, belanja cuma tempe aja.
Belaga belajar masak rendang.
Ceu Yuyun mau masak?
Ya, namanya punya suami.
Cengkom, kita teh harus.
Masak, kecuali teh nggak punya suami.
Kita teh masak buat siapa, Ce?
Tapi dia cinta aku.
Kau boleh memilikinya.
Tapi hatinya hanya untukku.
Sini.
Mang Ocat yang kayak gitu aja.
Apalagi Kang Koswara yang ganteng.